Mulai sekarang lo bakal punya supir ojol pribadi.
Kamu tadi mau ngomong apa?
Kamu belum selesai ngomong.
Mama kan penasaran jadinya.
Selama ini aku gak pernah masalahin mama mau deket sama siapa pun itu, Ma.
Tapi kenapa harus Om Alex sih, Ma?
Di dunia ini gak ada cowok lain selain Om Alex.
Kayaknya Rizky salah paham deh.
Dia malah ngirain aku sama Alex ada hubungan spesial.
Padahal tujuan kita dinner semalam kan mau bikin Rizky sama Pangeran akur lagi.
Udah dateng aja ojolnya.
Dipesen juga belum.
Ini yakin orderan saya?
Kayaknya salah deh, Mas.
Tapi gue bingung, orang belum gue pesen kok udah datang.
Apa?
Lo bakal punya supir ojol pribadi.
graker ke parceorang
Lagi. Lo maksudnya? Ada-ada aja lo. Mana cocok lo jadi kang ojol.

Buat kuliah.
Saking sibuknya dia sampai gak punya waktu buat gue.
Walaupun dia sibuk, harusnya lo tetap perhatian sama dia.
Jangan sampai dia ngerasa lo gak perhatian dan dia malah pindah ke lain hati.
Lo gak mau kan Prince hilang diambil orang?
Mending lo ke kampus daripada nyesel.
Gue gak bakal biarin.
Kalau gitu gue bakal ke kampus dan surprisein pangeran di sana.
Tapi surprise-nya gimana ya?
Sama Tasya aja deh.
Pasti dia bakal ada ide.
Jadi dateng juga lo akhirnya.
Katanya ngambek karena pangeran terlalu sibuk.
Terus nggak bisa merhatiin.
Lo. Oh.
Really? Bukannya dari kemarin pangeran ngecuekin lo?
Ya gue harus pencitraan lah, nanti gue dijulitin sama netizen.
Oh ya, gue mau kasih surprise nih buat pangeran. Ada ide gak lo pada?
Don't worry, aku selalu punya idea.
Aduh, ada Gio lagi. Semalam kan gue nggak bilang sama Mel kalau es krimnya itu dari
Guys, excuse me sebentar ya.
Enggak apa-apa, sorry. Kita lagi ada girls meeting aja buat konten Instagram Mel. So, you know right, no boys allowed.
It's okay sih, Tas. Gue juga gak mau ganggu meeting kalian. Gue cuma mau nemuin Mel sebentar, gak mau ganggu.
Iya, gue pengen nanya soal es krim.
Don't worry, semalam Mel udah abisin ice creamnya.
Tapi hari ini dia ada sedikit bad mood, so mungkin lo bisa kasih dia jarak sedikit.
ja kayanya dia bawain
ya udah udah gue maen dua
Kok berhenti di sini?
Tunggu bentar ya. Gue mau beli sesuatu.
Beli.
Males banget gue ke kampus.
Harus ketemuan lagi sama Mel.
Semenjak birthday bash Mel.
Hidup gue jadi kacau.
Rasanya kayak diikutin hantu ke mana-mana.
Ih, belum lagi papa.
Gue yakin banget ya.
Papa pasti bakalan neken gue buat terus perhatian sama Mel.
Kenapa sih semua jadi ribet gini?
Kenapa coba hidup gue jadi gini sekarang?
Males banget gue.